Tahu menjadi salah satu makanan yang sering ditemukan dalam menu harian kita.
Di balik kesederhanaannya, tahu menyimpan banyak nutrisi.
Dan ternyata nih, tak hanya memiliki ragam manfaat, tahu juga mempunyai ragam jenis yang berbeda.
Tahu petis, kembang tahu ebi atau tofu tom yum.
Dari namanya saja, Anda pasti sudah mengetahui kalau bahan dasar dari aneka panganan ini adalah si protein lembut tahu.
Selain murah, kemudahan dalam mendapatkan tahu membuat bahan makanan ini menjadi kegemaran sejumlah orang.
Karena tahu itu kandungan gizinya banyak. Selain itu kan teksturnya lembut ya.
Dan mudah didapat di pasaran gitu, dan harganya terjangkau.
Selain kaya nutrisi, tahu juga memiliki ragam jenis.
Ada tahu yang sangat lembut.
Dikenal dengan nama tofu.
Masyarakat pada umumnya mengenal tofu sebagai jenis tahu yang berasal dari Jepang.
Karena teksturnya lunak, tofu disebut sebagai tahu sutra dan sering diolah menjadi isian sup atau sapo tahu.
Kalau yang ini sama-sama berwarna putih tapi memiliki tekstur berbeda.
Tahu putih ini dikenal dengan nama tahu Cina.
Kandungan airnya sedikit serta memiliki tekstur padat dengan pori-pori agak besar.
Tahu yang biasa dijual dengan berbagai ukuran ini.
Sangat mungkin diolah dengan cara digoreng, ditumis, bahkan sebagai campuran masakan berkuah seperti tom yum.
Ada pula tahu kuning yang memiliki tekstur padat, kenyal, dan berpori halus.
Tahu ini berwarna kuning karena direbus pada larutan kunyit dan garam.
Jika tahu putih baik dikonsumsi dalam waktu 1 atau 2 hari saja.
Tahu kuning bisa bertahan hingga 4 hari.
Konsumsi tahu pada dasarnya berfungsi sebagai sumber protein untuk memberikan rasa kenyang.
Serta membantu pembentukan otot.

serta membantu pembentukan otot
Protein itu kan tujuannya buat untuk memenuhi kebutuhan asupan protein.
Supaya kita, protein itu kan penting untuk daya tahan tubuh, untuk membentuk otot.
Supaya kita nggak otot itu jadi kecil dan lain-lain. Itu tujuan untuk asupan protein itu.
Jadi nggak gampang sakit.
Kita bisa bilang gitu sih, nggak gampang sakit karena asupan proteinnya cukup.
Tahu itu kan selain protein dia ada antioksidan juga.
Polifenol.
Gitu kan. Itu antioksidan juga.
Tiap 100 gram tahu mengandung sekitar 80 kalori, 10 gram protein, serta 223 mg kalsium.
Semakin padat tahu, kandungan protein cenderung semakin tinggi.
Tahu memang baik dikonsumsi setiap hari karena kandungan di dalamnya dapat mencegah anemia dan osteoporosis.
Serta menjaga kesehatan jantung.
Asalkan diolah dengan cara yang minim minyak.
Sabila Destu, Endra Rizaldi, Jakarta.